Sepekan setelah ditangkapnya puluhan pelaku pungli dan premanisme di kawasan Terminal Peti Kemas Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Para sopir truk mengaku lega karena kondisinya kini jauh lebih aman dan tidak meresahkan.
Namun semenjak ditangkapnya puluhan pelaku premanisme dan pungli, proses pekerjaan bongkar muat di dalam pelabuhan menjadi melambat.
Pada Kamis siang nampak sejumlah truk kontainer sedang mengantri saat hendak melakukan bongkar muat.
Para sopir berharap pungutan liar di Pelabuhan Tanjung Priok benar-benar tidak ada lagi.
Karena biasanya usai ditangkap petugas, dalam sebulan ke depan para pelaku pungli dan premanisme kembali melakukan aksinya di kawasan pelabuhan.